Di sejumlah tempat makan masih juga warga pastinya memadati lokasi-lokasi tersebut. Silakan dengan laporan Anda. Terima kasih Yudi Yudawan dan juga pemirsa. Memang hari ini adalah hari kedua PPKM level 2 diterapkan kembali di DKI Jakarta. Hal tersebut mungkin memang dilakukan oleh pemerintah karena jumlah kasus COVID-19 di DKI Jakarta ini semakin hari semakin bertambah seperti itu, Yudi. Kemarin saja tanggal 5 Juli ini ada sebanyak 1.276 kasus COVID-19 di Jakarta. Pada satu hari saja penambahan ada sebanyak angka tersebut. Kemudian di Banten ada 300 kasus, kemudian di Jawa Barat juga ada penambahan sekitar 500 kasus.
Artinya memang semakin hari penambahan kasus COVID-19 ini semakin bertambah dan mengkhawatirkan, apalagi adanya varian baru seperti BA4, BA5 dan juga BA27.
Dan memang jika tadi Anda sampaikan bahwa di daerah Sudirman, Jakarta Pusat ini masih banyak aktivitas itu.
Betul sekali, sejak pagi tadi kami pantau sekitar pukul 7 tidak henti, hampir bisa dibilang tidak berhenti masyarakat ini berlalu lalang hendak bekerja seperti itu.
Tidak hanya masyarakat, tapi juga aktivitas, tidak hanya masyarakat yang bekerja atau para karyawan yang hendak bekerja ke kantor mereka.
Tetapi juga aktivitas masyarakat di sekitarnya juga masih padat, misalnya di tempat-tempat usaha rumah makan dan juga aktivitas para pengemudi ojek.
Baik online maupun pangkalan ini masih banyak.
Mengambil penumpang seperti itu. Artinya memang aktivitas di kawasan Sudirman DKI Jakarta ini masih cukup padat.
Bahkan tadi ketika datang juga cukup padat seperti itu ya, biasanya jika jam-jam longgar misalnya jam 11 seperti itu.
Atau jam siang ketika masyarakat bukan jam-jam kantor berangkat ke kantor seperti itu agak lengang.
Tetapi memang pagi ini tadi cukup padat sekali dan satu trotoar atau satu tempat.
Jalan untuk para pekerja ini cukup penuh disesaki oleh para karyawan yang hendak berangkat ke kantor mereka masing-masing.
Dan memang tanggapan para karyawan ini juga tidak hanya karyawan dan juga masyarakat ini beragam terkait dengan penambahan atau penaikan level PPKM menjadi level 2 ini.
Di sisi lain para karyawan ini memang menyetujui dengan adanya keputusan pemerintah untuk menaikkan kembali level PPKM.

Karena memang hal tersebut mampu.
Dinilai mampu dapat menurunkan atau menekan penyebaran kasus COVID-19 itu sendiri.
Sementara bagi para pedagang ini dikhawatirkan justru akan menurunkan para pendapatan mereka.
Sehingga mereka ketika mendapatkan kabar bahwa PPKM level 2 sudah diterapkan kemarin tanggal 5 Juli ini.
Mereka sedikit was-was apakah ini akan berdampak buruk untuk usaha mereka atau justru ini akan berdampak tidak terlalu buruk.
Seperti itu karena memang ada batasan-batasan yang diberikan oleh pemerintah DKI Jakarta.
Sesuai dengan Inmendagri nomor 33 tahun 2002 ini tentang PPKM level 2, yaitu ketika level 2 diterapkan adanya aturan di rumah makan.
Begitu juga dengan.
Dan tadi saya sempat menanyai beberapa karyawan, mereka mengaku memang per kemarin kantor mereka ini sudah menginformasikan bahwa ada batasan-batasan terbaru.
Ada batasan-batasan baru yang diterapkan di kantor mereka, di antaranya adalah.
Himbauan untuk tidak berkumpul, tidak melepas masker ketika di dalam ruangan.
Juga membatasi kegiatan mengobrol atau makan dengan berkerumun dengan banyak orang seperti itu.
Karena memang hal tersebut yang dikhawatirkan dapat menulari atau mempercepat penyebaran virus COVID-19 itu sendiri.
Sehingga dari perkantoran diambil langkah untuk mengimbau untuk para karyawannya supaya mencegah adanya kerumunan.
Karena memang salah satu penyebab.
Menaiknya aktivitas, menaiknya COVID-19 di DKI Jakarta ini adalah salah satunya adalah aktivitas masyarakat yang sudah agak lengah seperti itu.
Karena memang mereka sudah lebih bebas berkumpul tanpa menggunakan masker.
Dan juga memang mereka ini sudah agak tidak khawatir lagi dengan adanya virus corona yang memang sebenarnya masih ada.
Tadi pagi saya sempat berbicara dengan Trubus Radian.
Yaitu pengamat kebijakan publik, bahwa kebijakan pemerintah untuk menaikkan status PPKM menjadi level 2 ini justru dinilai agak terlambat.
Seharusnya pemerintah dapat menerapkan kebijakan ini lebih awal seminggu atau 2 minggu sebelumnya seperti itu.
Sehingga masyarakat saat ini sudah mulai aware dengan virus corona yang semakin hari ini semakin bertambah.
Dan pemerintah diharapkan dapat memberikan kebijakan yang lebih tegas.
Dan juga tidak takut untuk dapat memberikan anggaran lebih banyak kepada masyarakat.
Masyarakat yang terdampak akan adanya PPKM level yang lebih tinggi lagi.
Baik Putih, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.